Presiden Joko Widodo mengikuti potong rambut massal di kawasan Situ Bagendit, Garut, Jawa Barat, Sabtu siang.
Selain menggunakan jasa pemangkas rambut pribadi asal Banyuresmi Garut,
Presiden juga mengaku tidak pernah mengubah potongan rambutnya sejak lama.
Di sela-sela kunjungan kerjanya, Presiden Joko Widodo menyempatkan diri mengikuti potong rambut massal.
Di kawasan wisata Situ Bagendit, Banyuresmi, Garut, Jawa Barat, Sabtu siang.
Presiden Jokowi potong rambut di bawah pohon rindang bersama ratusan warga sekitar.
Serta Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Meski tanpa cermin depan, Jokowi tampak nyaman dipotong rambutnya.
Bersama Komunitas Persaudaraan Pemangkas Rambut Garut (PPRG).
Jokowi tidak khawatir potongan rambut berubah karena pemangkas pribadinya yang memotong.
Beberapa kali terlihat Ibu Negara Iriana menghampiri presiden saat potong rambut.
Mas Dirman ini tukang cukur saya di Jakarta, sudah berapa, 6 tahun ya?
enam tahun ya sudah enam tahun
Tahun sejak gubernur di Jakarta, udah 6 tahun.
Tapi kalau di mana, ini Mas Hilman kebetulan memang dari Garut.
Kalau yang di Bogor, saya ada juga satu Mas Jumadi, itu dari Indramayu.
Kalau di Solo ada Mas Sabto itu juga sejak wali kota.
Masa tanya.
Бен.
Herman, pria asal Banyuresmi Garut, adalah pria yang dipercaya memotong rambut presiden sejak tahun 2013.
Meski sudah lama, namun perasaan grogi kerap muncul saat memotong rambut orang nomor satu di tanah air ini.
Herman mengaku presiden tidak pernah mengubah potongan rambutnya, yakni model bisnis.
Pria yang juga anggota persaudaraan pemangkas rambut Garut ini kini jadi tukang potong rambut presiden di Istana Negara Jakarta.
Bapak kalau potong cuma potongan bisnis saja. Namanya bisnis. Sudah.
sudah langganan pak
Tak jauh berbeda alat-alat yang digunakan untuk memotong rambut presiden.
Hanya saja alatnya lebih steril serta canggih, yaitu pemotong rambut wireless.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.